Artis segala zaman dan artis serba bisa.
Agaknya kedua predikat ini layak disandangkan kepada Laila Sari.
Perempuan kelahiran Padang Panjang, Sumatera Barat 4 November 1935 ini.
Mengawali karir di dunia hiburan kala Indonesia baru saja merdeka.
Ketika itu, Laila remaja sudah aktif tampil baik sebagai penyanyi.
Pemain sandiwara, maupun pemain film.
Hingga kini kiprahnya telah melampaui berbagai era.
Dari era Presiden pertama RI Soekarno hingga Joko Widodo.
Sekalipun aktif berkesenian di era yang penuh gejolak pada 1960-an.
Laila mengaku tak ingin terbawa arus.
Ia tetap pada pendiriannya menjadi artis independen yang tak terikat lembaga apa pun.
Termasuk Lekra yang kala itu berjaya sebagai lembaga bentukan PKI yang menaungi kalangan seniman.
Tak terikat lembaga apa pun, Laila lincah menyanyi ke sana kemari.
Hideung cai kalong belah cai kalong.
Salah satu aksinya yang paling memukau saat menyanyikan lagu I Can't Stop Loving You.
Yang dipopulerkan Engelbert Humperdinck.
i can't stop loving you kan gitu
Terbukti di usia senja 80 tahun, suara Laila masih merdu.
Ia memastikan tetap menekuni dunia tarik suara yang amat dicintainya.
Juga tentu saja setia memegang teguh pendiriannya sebagai artis independen.